Besok kemarin dapat tender dari Mas Raja.
Gue yang sekarang dapat invest dari teman dekat sendiri.
Kayaknya omongan Tresno ada benernya.
Kamu tuh dewi keberuntungan aku.
Enggak kok, itu paling cuma perasaan kamu doang.
Si Bima perhatian banget sih sama Putri.
Kenapa nggak aku bikin aja ya?
Supaya Bima sama Putri saling jatuh cinta.
Jadi kan Putri gak mungkin lagi ngedeketin Raja.
Iya, bener banget.
Kenapa aku gak kepikiran dari kemarin ide kayak gini?
Kamu kenapa sih?
Nguping ya kamu ya?
Jangan punya ide yang enggak-enggak.
Mih, tapi udah deh aku tuh.
Kayaknya gak mungkin bisa deket-deket sama Bima.
Udah duduk manis dulu di sini ya.
Mami itu mau lihat keberuntungan kamu.
Sekarang kamu pilih salah satu dari kartu ini ya.
Karena Mami pengen lihat keberuntungan kamu sama Raja.
Semangat banget sih.
Kartu Chelsea dan Raja menjadi pembawa keberuntungan.
Berarti kalau sampai Chelsea menikah dengan Raja.
Kekayaan dan kemakmuran akan datang.
Gimana, gimana?
Sabar kenapa sih?
Oke, sekarang sekali lagi kamu pilih kartunya.
Mami pengen lihat keberuntungan kamu sama.

Aku tuh gak suka Mi sama Bima.
Kenapa kartu keberuntungan Chelsea dan Bima jadi kartu pembawa sial begini?
Berarti kalau hubungan Bima sama Chelsea hanya akan membawa penderitaan dong.
apa aku pernah pilih kartu keberuntungan bima sama chelsea

Aku penasaran ini.
Dari kartunya sih belum ada kejelasan.

Jadi ya mami nggak perlu kasih tahu kamu kan.
Ih.

Kalau belum jelas kenapa nyuruh aku pilih-pilih kartu?
Pakai ada kartunya Bima.
Aduh, kenapa sih rese banget jadi

Mas. Saya.
Kamu tuh kenapa sih? Hah?
Pulang-pulang kok mukanya ditekuk-tekuk gitu, lesu.
Banget. Ini apa? Hah?
bayunya ada masalah ya
Ya.
Apa kabar lo?
eh baik baik baik baik
Baik-baik.
Lu udah balik dari luar negeri?
Ini sekarang di Jakarta nih?
Lu mau invest di perusahaan
Gue.

Soalnya ya perusahaan gue sekarang lagi lumayan berkembang.
Dan perlu banyak investor. Kalau lu mau gabung, boleh kok. Ya, oke.

Berarti semenjak ada Bayu di sini, usaha kamu tuh makin maju.
Beliau kemarin dapat tender dari Mas Raja.
Gue ya sekarang dapat invest dari teman dekat sendiri.
Omongan Tresno ada benernya.
Kamu tuh dewi keberuntungan aku.
Itu paling cuma perasaan kamu doang.
bayunya ada disini ya
Ibu kamu tuh nggak ada, udah meninggal.

Kalau ibu kamu tuh masih ada.
Masih hidup, mungkin dia tuh bakalan bangga banget.

Kamu tuh kemajuannya makin pesat.
Bim.
Ibu kamu sudah meninggal.
Rafa.
Saya tinggal dulu ya.
Kamu di sini aja.
Iya, Mas. Halo, Mas Bima. Udah sampai mana? Katanya udah jalan. Gue cepetan.
Mas, ke rumah sakitnya, Mas. Masalahnya anu loh, Mas. Ibu tuh kondisinya makin memburuk. Astagfirullahaladzim. Ah, gimana ya? Iya, Mas, Mas, Mas tunggu.
Ya, ini saya juga di jalan ya, sebentar saya ke sana langsung nih ya. Ya Mas, makasih Mas. Ya.
Cepat. Aduh, gimana ya? Gue harus tolongin orang itu atau gue harus ke rumah sakit?
Sekarang. Tapi gue takut ibu kenapa-napa. Nanti juga pasti ada yang nolongin orang itu.
Maaf ya, gue harus ninggalin, gue harus ke rumah sakit. Maaf ya.
Bangun, Bu.